Menjelang Hari Raya Idul Fitri, KPK mengirimkan surat edaran kepada para pimpinan lembaga negara.
Kementerian TNI, Polri, BUMN, BUMD, serta asosiasi-asosiasi usaha maupun pimpinan-pimpinan perusahaan.
Yang berisi tentang pengendalian gratifikasi.
KPK menghimbau agar dunia usaha tidak memenuhi permintaan sumbangan maupun memberikan gratifikasi.
Dalam bentuk barang ataupun hal lainnya kepada para aparatur negara terkait Hari Raya Idul Fitri.
Pimpinan Kementerian BUMN atau lembaga lain juga diharapkan membuat imbauan secara internal.
Kepada para pegawai di lingkungan kerjanya untuk menolak gratifikasi.
KPK juga menghimbau agar aparatur negara yang menerima hadiah dalam bentuk makanan.
Dapat menyalurkannya ke lembaga-lembaga yang membutuhkan.
Selain itu, aparatur negara diminta untuk tidak menggunakan kendaraan dinas saat mudik Lebaran.
Terhadap penerimaan gratifikasi berupa bingkisan.
Makanan yang mudah rusak.
Gak kadaluarsa dalam waktu singkat.
Dan dalam jumlah wajar dapat disalurkan ke panti asuhan, panti jompo, dan pihak-pihak lainnya.
Yang lebih membutuhkan dengan melaporkan kepada masing-masing instansi.
Disertai penjelasan taksiran harga dan dokumentasi penyerahannya.
Selanjutnya instansi melaporkan rekapitulasi penerimaan tersebut kepada KPK.
Yang poin 5, kepada pimpinan instansi atau lembaga pemerintah.
Agar melarang penggunaan fasilitas dinas.
Seperti kendaraan dinas operasional untuk kepentingan pribadi pegawai untuk kegiatan mudik.